Jangan salah sangka, ini bukan sushi ataupun ramen sungguhan.
Meskipun sekilas bentuknya sama, namun rasanya sangat berbeda.
Keunikan inilah yang digemari para penikmatnya.
Ya, kebetulan saya pribadi senang es krim gitu kan.
Terus baru kali ini juga nemu tempat yang emang es krimnya unik gitu.
Beda dari yang lain, mulai dari bentuk, ada ramen, ada udon, terus dari rasa-rasanya juga unik.
Sushi-sushi ini memang unik karena bahannya tidak menggunakan nasi atau nori.
Melainkan ini adalah es krim dengan aneka permen jelly.
Sang juru racik menu sengaja memodifikasi menu es krim dibentuk aneka makanan khas Jepang.
Ada ramen, bento, udon lengkap dengan kuah gula merah, dan yang terakhir panboru.
Terinspirasi dari negara Jepang itu sendiri.
Kan Jepang itu identik dengan inovasi dan kreativitas.
Nah, kita pengen implementasiin es krim, tapi nggak sekedar es krim.
Es krim itu karena homemade, kita ada tekstur-tekstur yang emang beda.
Dan itu susah dijelasin, jadi emang harus dicoba sendiri.
Nah, sebelum mencicipinya, kita lihat proses pembuatannya.
Siapkan es krim yang sudah dibentuk seperti sushi, lalu diberi topping.
Ada topping aneka jelly yang menyerupai telur ikan salmon.
Lalu balut es krim menggunakan permen jeli di bagian pinggir.
Taburi wijen putih di atas es krim dan juga wijen hitam di atas es krim.
Dan es krim sushi siap disantap.
Nah, ketika pertama ini datang dan saya melihat sajiannya tuh yang ada dalam pikiran tuh,
Masih rasa sushi dengan nasi beserta topping-toppingnya.
Tapi ketika dimakan benar-benar memberikan sensasi yang berbeda.
Karena ini es krimnya benar-benar creamy, terus ada asemnya.
Dan ini ice creamnya menggunakan Japanese ice cream, yaitu nggak terlalu padat dan juga nggak terlalu lembut.
Untuk harga satu porsi sushi es krim dibanderol
Mulai dari Rp15.000.
Anda tertarik mencobanya?
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.